Meskipun hijab yang disatukan dengan masker terdengar sederhana,
Ternyata banyak variasinya.
Seperti yang diproduksi oleh Maika Workshop dari Surabaya, Jawa Timur ini.
Ada hijab dewasa serta anak dengan berbagai bahan seperti kaos dan ceruti double layer.
Serta beraneka model masker dari yang polos hingga dirempel.
Ini makainya ternyata benar-benar mudah, tanpa pentul, tanpa peniti, bahkan tanpa kaca.
Nah, nggak percaya? Cobain ya.
Kita tinggal cari lubangnya aja seperti ini.
Tinggal masukkan ke kepala, set, seperti ini.
Nah, tanpa kaca ya.
Ini jangan khawatir ukuran kepala yang gede atau yang kecil, ini pakai tali seperti ini.
Tinggal ditalikan seperti ini.
Nah, jadi berbagai ukuran kepala aman nih.
Nah, udah kan? Kita nggak perlu cari masker.
Tinggal dinaikkan seperti ini. Set.
Jadi deh, hijab ninja, hijab masker.
Dan siapa sangka di tengah segala pembatasan akibat pandemi, justru ide ini muncul.
Orang-orang sekarang lebih cenderung untuk lebih senang memakaikan anaknya jilbab yang jadi satu dengan maskernya.
Karena ya itu tadi, untuk anak-anak mengantisipasi lupanya dia untuk memakai masker itu tadi.
Jadi kan tinggal pakai jilbab, dinaikkan sudah jadi masker.
Di pasar, hijab ini populer dengan sebutan hijab masker anti corona.
Di tengah pandemi, transaksi pun riuh dilakukan via online.
Hijab masker bisa pula dikembangkan dari kain tradisional.
Lia Afif, desainer busana muslim yang berfokus pada kain tradisional Indonesia,
Mengkombinasikan hijab masker dengan batik khas Jawa Timur.
Ornamen batik ditambahkan pada hijab dengan memotong dan menempelnya.
Disertai dengan bordir dan payet.
Tidak sedikit mereka yang sudah berganti haluan.
Yang awalnya seorang pengrajin pembatik sudah berganti haluan untuk survive gitu kan.
Kadang ada para pengrajin SMS atau WA ke saya memberikan batik dengan harga.
Istilahnya harga corona gitu loh, supaya tetap bisa jalan.
Saya tetap akan membeli.

Dan kadang kemarin saya sempat melakukan beberapa pemotretan.
Untuk koleksi-koleksi saya yang terbaru.
Selain untuk menyemangati saya sendiri.
Juga ayolah kita tetap survive, tetap berkreasi di tengah pandemi.
Dan alhamdulillah setelah saya melakukan pemotretan.
Meng-share foto-foto ke klien, ada beberapa yang sudah memberi respon.
Dan saya mencoba menghubungi para pembatik.
Wah, alhamdulillah Mbak, bisa saya kerjakan secepatnya.
Kreasi ini pun banyak diminati baik oleh konsumen dalam negeri maupun luar negeri. Wida Subianto, Didin Iswandani,